Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman hari ini menjalani sidang peninjauan kembali di Pengadilan Negeri Cilacap, Jawa Tengah.
Ya, nama Freddy Budiman disebut-sebut sebagai salah satu terpidana yang akan dieksekusi mati oleh kejaksaan pada bulan ini.
Namun kepastian eksekusi belum jelas karena menunggu keputusan pengadilan atas peninjauan kembali yang diajukan Freddy Budiman.
Terpidana mati kasus narkoba Freddy Budiman tiba di Pengadilan Negeri Cilacap.
Dan seperti kita saksikan, Freddy Budiman dikawal ketat oleh petugas dari Brimob Polda Jawa Tengah dan juga dari Kepolisian Resort Cilacap.
Freddy Budiman tiba dengan menggunakan baju putih dan diborgol dengan dikawal ketat oleh petugas dari Lapas dan juga Brimob Polda Jawa Tengah.
Dan langsung dibawa menuju ke kawasan Pengadilan Negeri Cilacap.
Dan rencananya Freddy Budiman ini akan
Mengikuti proses persidangan di Pengadilan Negeri Cilacap ini terkait dengan pengajuan PK yang sudah diajukan terkait dengan rencana eksekusi tahap 3.
Kita masih menantikan apakah Freddy Budiman nanti novum PK-nya diterima oleh majelis hakim atau kemudian justru sebaliknya.
Dan terkait dengan proses PK-nya, kita masih akan menantikan proses sidang PK di Pengadilan Negeri Cilacap ini.